Selanjutnya, saudara, seorang warga negara Indonesia asal Kabupaten Cirebon, Jawa Barat
Tewas usai ditusuk sesama WNI di Daegu, Korea Selatan.
Jasad korban telah dipulangkan dan dimakamkan di wilayah Cirebon.
Insiden penusukan terhadap korban ini terjadi pada tanggal 28 April 2025.
Pihak keluarga menyebut korban tewas usai dikeroyok beberapa pelaku yang berujung pada penusukan.
Saat kejadian, saudara, korban tengah bersama dengan seorang rekannya.
Yang kini dalam perawatan intensif akibat luka tusuk di punggung.
Salah satu terduga pelaku yang merupakan WNI asal Blitar kini telah ditangkap otoritas setempat, Saudara.
Sementara itu beberapa terduga pelaku lainnya masih dalam pengejaran.
Tawuran ya Mas ya, itu pengeroyokan orang lima, Orang lima dikeroyok. Pembunuhan berencana.
Orang dua dikeroyok orang lima, jadi pengeroyokan.
Terus dia tuh udah niat mau bunuh tuh orang bawa senjata tajam.
Apanya yang minta dihukum Seberat-beratnya, Mas. Hukum mati ya.